Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Mandalika Race 2022 in association with.
Halo, selamat sore. Setelah diselenggarakan di Sirkuit Sentul Bogor 25 tahun lalu, tahun ini
Indonesia kembali menjadi tuan rumah balapan internasional di MotoGP atau.
Tepatnya di Mandalika, Nusa Tenggara Barat ya, yang pasti berbagai informasi dan kondisi.
Terkini tentang Pertamina Grand Prix of Indonesia akan kami hadirkan hari ini.
Anda menyaksikan program spesial Mandalika Race 2022 bersama saya Mayfrey Syari.
Ya, yang membanggakan wakil Indonesia di kelas Moto3 Mario Suryo Aji berhasil meraih
Baris terdepan di posisi start ketiga setelah sesi kualifikasi kedua pada Sabtu siang di
Sirkuit Internasional Mandalika. Mario ini yang merupakan pembalap Moto3 dari tim Honda.
Tim Asia ini mengaku siap melakukan yang terbaik di balapan kandang pada Minggu.
Maret 2022 besok. Pembalap asal Indonesia di kelas Moto3 Mario Suryo Aji berhasil
Meraih posisi start ketiga setelah berjuang dalam tiga free practice dan.
Babak kualifikasi kelas Moto3 di sirkuit internasional Mandalika. Jadi remaja asal
Jawa Timur itu berhasil mencatat waktu 1 menit 41,567 detik atau selisihnya
Detik dari sang peraih pole position Carlos Tatay. Mario menyatakan kegembiraannya.
Atas raihan tersebut dan bersiap untuk melakukan home race di sirkuit Mandalika pada Minggu.
Minggu siang 20 Maret 2022. Pastinya memberikan kejutan untuk Indonesia pertama kalinya ya pembalap.
Berhasil front row di kelas Moto3 dan setelah 25 tahun warm welcoming banget dan Untuk besok enjoy finish. Oke, untuk besok gimana nih?
Oke, semangat terus ya. Thank you. Oke. Main di Indonesia target atau jadi beban atau malah jadi semangat?
Sebenarnya banyak ekspektasi tinggi dari masyarakat Indonesia, cuman Mario nggak.
Terlalu mikirin itu, Mario cuma fokus sama Mario sendiri dan tim. Enjoy sebisanya dan finish balapan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, langsung saja kita sudah terhubung dengan
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di sirkuit Mandalika.
Albi, ini satu kabar menggembirakan datang dari Mario Aji di kelas Moto3.
Selain saya akan minta Albi ceritakan bagaimana jalan sesi kualifikasi, peluang Mario.
Yang juga ditunggu-tunggu adalah bagaimana peluang untuk kelas MotoGP. Silakan, Albi.
Selamat sore Mevri, salam dari Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat. Nah,
Sebelum saya menjelaskan lebih banyak bagaimana dengan sesi MotoGP yang digelar di sirkuit internasional Mandalika pada hari Sabtu ini,
Saya ingin menggambarkan dulu kepada Anda bagaimana situasi di hari Sabtu di sekitar sirkuit Mandalika di Nusa Tenggara Barat ini.
Mevri, ini adalah kawasan office modular para pembalap dan juga tim-timnya berada.
Dan jika dibandingkan dengan beberapa hari kemarin, hari ini sudah terlihat lebih ramai karena sejumlah penonton.
Khususnya yang membeli tiket.
VIP Royal Box, baik itu Premier Class maupun Deluxe Class.
Mendapatkan akses untuk bisa berada di kawasan ini sehingga ketika ada rider ataupun tim-tim favorit mereka.
Mereka bisa berfoto dan juga sekedar melihat bagaimana aktivitas para pembalap dan juga timnya.
Setelah melakukan sejumlah sesi yang ada di lintasan sirkuit internasional Mandalika.
Dan cuaca juga pada hari ini terlihat sangat cerah walaupun pagi tadi hujan deras mengguyur kawasan Mandalika.
Tetapi memasuki siang hari kawasan di Mandalika berubah menjadi cerah.
Dan cukup nikmati suasana yang ada di Mandalika karena vibes liburannya sangat terasa sekali.
Dan Mevri, saya akan menjelaskan terkait dengan bagaimana sesi kualifikasi dan juga sejumlah sesi lainnya yang digelar pada hari ini sendiri.
Untuk kelas Moto3 ini memang ada perwakilan dari negara Indonesia yaitu Mario Suryo Aji yang memang membela tim Honda Asia seperti itu.
Dan yang menggembirakannya lagi, Mario Suryo Aji ini berhasil masuk ke posisi 3 untuk start di race Moto3 besok.
Pada pukul
Dan kalau misalnya saya ingin menggambarkan Mario Suryo Aji sendiri sebelumnya sudah melakukan perjuangan yang cukup berat.
Sehingga akhirnya Mario Suryo Aji bisa berhasil tembus ke kualifikasi ke-1 dan juga kedua.
Sampai akhirnya bisa bersaing dengan pembalap-pembalap internasional lainnya.
Tadi selesai dari free practice.
Setelah dilakukan dan kualifikasi.
Juga sudah dilakukan. Saya sempat bertemu dengan Mario Suryo Aji dan juga menanyakan bagaimana kesannya dan juga targetnya pada saat race besok.
Mario Suryo Aji yang merupakan remaja berusia 18 tahun asal Jawa Timur ini.
Mengatakan bahwa dirinya sangat siap dan akan menikmati jalannya seri balap yang akan dilakukan pada hari Minggu besok tanggal 20 Maret 2020.
Mario Suryoaji juga mengatakan sempat berpuasa dari media sosial untuk mengurangi beban mental.
Karena memang Mario merasakan banyak sekali dukungan yang datang dari masyarakat yang ada di Indonesia sendiri.
Serta Mario merasa ini adalah tempat dia berasal, yaitu dari Indonesia.
Sehingga hasil terbaik dia butuhkan dan juga dia akan berfokus untuk balapan besok.
Dan kita memang ingin sekali melihat pembalap Indonesia ini bisa mengibarkan bendera merah putih.
Dan juga bisa berada di atas podium sehingga lagu kebangsaan Indonesia Raya bisa dikumandangkan di sirkuit internasional Mandalika.
Tadi juga Mario sempat memberikan kesan bahwa berharap adanya dukungan dari masyarakat Indonesia untuk dirinya.
Agar dirinya nanti.
Menjadi minimal podium, apa pun posisinya, baik itu posisi 3, 2, atau bahkan 1.
Sehingga masyarakat Indonesia yang sudah mendukungnya bisa lebih merasa puas.
Dan juga bisa merasa lebih bangga lagi kepada Mario Suryo Aji.
Yang merupakan satu-satunya wakil dari Indonesia yang ada di kelas Moto3.
Maupun di kelas Grand Prix yang digelar pada musim 2022 ini.
Nah, selain Moto3 juga ada beberapa kelas lainnya seperti Moto2 dan juga MotoGP.
Tapi saya akan menjelaskan terkait dengan MotoGP sendiri, Mayfrey.
Karena ini memiliki fans yang lebih besar dan juga lebih banyak di Indonesia.
Ada nama-nama besar seperti Marc Marquez, lalu Fabio Quartararo yang tentu sudah dikenal banyak masyarakat.
Tetapi untuk nama Marc Marquez sayangnya tidak masuk ke dalam 10 besar pembalap tercepat.
Yang akan mengisi grid ataupun row terdepan, baris terdepan pada saat melakukan race besok tanggal 20 Maret 2020.
Dan saya memiliki catatan di mana Fabio Quartararo yang merupakan juara dunia tahun 2020.
Ataupun tahun lalu ini berhasil menempati.
Pole position ataupun posisi start pertama besok di race yang akan dimulai pada pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Ataupun pukul 14 waktu Indonesia Barat, kemudian disusul oleh Jorge Martin dan juga Johann Zarco.
Ini adalah sesuatu yang mengejutkan karena kalau misalnya saya ulas pada saat race pertama di Qatar 2 pekan yang lalu.
Fabio Quartararo ini hanya bisa mampu finish di posisi 9.
Dan Fabio menyatakan bahwa Yamaha tidak memiliki perkembangan apa pun yang terjadi karena pada saat sesi pramusim.
Yang digelar di sirkuit Mandalika, Fabio Quartararo juga merasakan kesulitan untuk bisa beradaptasi dengan motornya.
Dan juga trek yang ada di kawasan sirkuit Mandalika.
Tetapi Fabio Quartararo akhirnya membuktikan bahwa sirkuit Mandalika bisa dia jinakan.
Hingga akhirnya setelah free practice 2 dia menjadi yang tercepat, lalu di kualifikasi kedua dia juga mencatatkan yang tercepat.
Selain itu untuk nama-nama lainnya adalah Jorge Martin di posisi kedua, Johann Zarco di posisi ketiga.
Lalu ada pembalap KTM yaitu Brad Binder di posisi keempat, dan juga juara satu di seri pembuka MotoGP 2022 di Qatar lalu yaitu Enea Bastianini ada di posisi kelima untuk start besok.
Sehingga kita akan melihat bagaimana keseruan yang akan terjadi pada seri balapan yang akan digelar besok.
Karena ada sejumlah rekor yang nantinya akan dipecahkan sekaligus di sirkuit Mandalika.
Yang pertama adalah siapa yang akan menjadi yang tercepat, lalu siapakah yang akan mendapatkan putaran lap terbanyak.
Siapakah yang akan menjadi juara pertama sirkuit Mandalika? Karena sirkuit Mandalika ini sendiri baru sekali ini menjadi tuan rumah gelaran MotoGP.
Karena Indonesia setelah 25 tahun yang lalu belum pernah menggelar lagi acara serupa.
karena terakhir dilakukan adalah di sentul international circuit pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
Dan besok juga Presiden Joko Widodo diharapkan untuk hadir karena sudah ada sejumlah Paspampres yang tadi saya lihat di sini untuk melakukan pengecekan situasi.
Tetapi sampai saat ini belum bisa dipastikan Presiden Jokowi akan berada di tempat duduk mana.
Karena ada tiga opsi, yang pertama di Bukit 360, di Bukit Jokowi, ataupun di VIP Royal Box yang mungkin berada di bangunan pit building yang ada di belakang saya.
Saya sendiri merasa tidak sabar untuk bisa menyaksikan bagaimana jalannya acara race ataupun balapan MotoGP yang akan digelar besok tanggal 20 Maret 2000.
Tidak hanya Albi yang tidak sabar, saya dan juga semua teman-teman di sini rasanya mau langsung berangkat ke Mandalika.
Nyusulin Albi dan juga tim CNN Indonesia, karena kalau dari tadi mendengarkan laporan Albi yang sangat komprehensif.
Rasanya kita ikut excited sekali untuk sama-sama melihat bagaimana jalannya balapan besok. Apalagi tadi disebutkan banyak ya rekor-rekor yang bisa dipecahkan dan namanya balapan apa pun bisa terjadi.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih dan selamat kembali bertugas kepada tim liputan CNN Indonesia langsung dari Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Proses homologasi yang dilakukan oleh FIM atau Federasi Olahraga Sepeda Motor Dunia di sirkuit Mandalika akhirnya rampung.
Pada Jumat sore, sirkuit Mandalika resmi mengantongi homologasi Grade A atau Grade A atau yang juga merupakan grade tertinggi dan siap menggelar ajang balap MotoGP.
Keputusan ini diambil setelah FIM melakukan inspeksi dan berdiskusi dengan pihak Dorna dan Race Director.
Selain itu, keputusan ini juga diambil.
Dengan mendengar masukan dari para pembalap yang sejak Jumat pagi telah menjalani dua sesi latihan bebas.
Iya, kemudian keluhan memang sempat muncul ya.
Sebelumnya terkait dengan kondisi aspal di lintasan juga sudah dipastikan telah teratasi dengan baik.
Secara homologasi benar, setelah rapat itu mereka mendengar masukan pembalap, homologasi langsung keluar.
Dan setelah rapat itu memang saya kebetulan ada agenda bertemu dengan salah satunya Maverick Vinales.
Secara langsung saya tanya, Maverick, menurut kamu, dan ini harus jujur, apa yang kamu rasain di track?
Jawaban dia adalah aspalnya sangat bagus, tidak ada komplain, bisa dilihat bagaimana pembalap sekarang sangat cepat.
Terutama aspal baru yang dipuji sama Maverick.
Lalu hari ini dari Pol Espargaro juga sama pendapatnya.
Jadi sudah ada dua pembalap yang mengatakan aspal kita.
Dalam keadaan yang sangat-sangat baik untuk dilakukan balapan.
Ya, MotoGP Mandalika adalah seri kedua MotoGP 2022 setelah GP Qatar sebagai balapan pembuka.
Pertamina Mandalika International Street Circuit di Nusa Tenggara Barat menjadi lokasi penyelenggaraan.
Dan kami akan ingatkan Anda lagi apa saja sih fasilitas yang ada.
Ini dia berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Setelah 25 tahun lalu atau tepatnya 1997.
MotoGP berlangsung di sirkuit Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Indonesia kali ini kembali menjadi tuan rumah MotoGP.
Dan di tahun ini MotoGP Mandalika yang memiliki nama resmi Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Berlangsung mulai dari 18 sampai dengan 20 Maret 2022.
Ini dia ya, nama resmi sirkuit ini adalah Pertamina Mandalika International Street Circuit.
Di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Dan ini dibangun di atas lahan seluas 130 hektar.
Sirkuit ini mulai dibangun pada tahun 2019 dengan melibatkan arsitek asal Amerika Serikat.
Yang juga berpengalaman membuat beberapa arena olahraga.
Seperti di antaranya kalau di London ada Stadion Wembley ya.
Dan sirkuit ini memiliki panjang.
Ada pembalapnya tuh ya.
Ini panjangnya 4,
Km atau tepatnya 4.310 meter.
Dengan total ada 17 tikungan di sirkuit ini.
Di antaranya mengarah ke kanan dan 6 lainnya ke arah kiri.
Dan yang paling menarik dan juga sejak tadi menjadi daya tarik tersendiri.
Ini juga adalah letaknya sirkuit yang berada di sisi pantai.
Maka ini pun membuat banyak sekali pembalap, kru maupun penonton.
Yang mendapatkan pemandangan indah selama jalannya balapan.
Yang juga penting dari suatu sirkuit adalah area paddock.
Di mana Pertamina Mandalika International Street Circuit ini bisa diisi oleh 40 tim.
Dan dari data tim Litbang CNN Indonesia, sebenarnya kapasitas penonton di sirkuit ini bisa menampung hingga 110 ribu orang.
Tapi karena masih pandemi ya, maka Mandalika Grand Prix Association atau MGPA.
Kali ini hanya menyediakan sekitar 65 ribuan lebih tiket per hari balapannya.
Dalam MotoGP, grandstand atau tribun ini juga ada di 11 titik yang mengelilingi sirkuit ini.
Ini digunakan bagi para penonton untuk menyaksikan.
Dan untuk mendukung kesuksesan balapan kelas dunia, pengaspalan ulang.
ya kalau sebelumnya kan memang sempat jadi apa ya satu hal yang diperhatikan
tapi kali ini sudah diperhatikan

Ini pengaspalan ulang juga sudah dilakukan dari sebelum tikungan 17 hingga setelah tikungan 5.
Hal ini juga sesuai dengan rekomendasi dari Federasi Motor Internasional atau FIM.
Dan juga Dorna Sports yang memegang hak komersial dari MotoGP.
Nah, yang menarik nih ya, di MotoGP 2022 ini merupakan musim pertama bagi pembalap Valentino Rossi.
Tidak bisa ikut balapan karena sudah pensiun.
Nah, seperti yang ada di samping saya nih.
Ada 24 pembalap dari 12 tim yang ikut dalam kejuaraan balap dunia atau balapan motor kelas dunia ini.
Kira-kira kalau dibalikin kepada Anda, siapakah kira-kira yang akan podium di MotoGP 2022 dan memegang atau memecahkan rekor-rekor terbaru di sirkuit Mandalika?
Kita simak bersama besok jawabannya.
Dan usai jeda, program spesial Mandalika Race 2022 akan kembali.
Untuk itu tetaplah bersama kami.
Anda masih menyaksikan program spesial Mandalika Race 2022.
Dan hari ini para pembalap telah selesai menjalani sesi kualifikasi Grand Prix of Indonesia.
Kabar gembira datang dari kesuksesan Mario Suryo Aji yang berhasil meraih baris terdepan di posisi start ketiga untuk kelas Moto3.
Lalu sebenarnya seberapa besar hasil itu akan membantunya untuk naik podium di sesi balap esok hari?
Dan bagaimana kira-kira peluang para rider di kelas MotoGP?
Setelah melalui sesi kualifikasi hari ini.
Kita akan bersama membahasnya, sudah hadir melalui sambungan Zoom.
Mantan pembalap Moto2 asal Indonesia Doni Tata Pradita dan juga pengamat motorsport Arief Kurniawan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sekarang saya akan ke Mas Doni Tata dulu.
Ini kita lihat bahwa satu kabar yang membanggakan, mengejutkan juga.
Penampilan Mario Suryo Aji ya.
Karena ini sebagai apa ya, sebagai wakil Indonesia dan kansnya itu seperti apa sih sebenarnya?
Apalagi sebagai sesama pembalap.
Bagaimana Anda melihat kemudian potensi Mario di lintasan balap besok ini?
Ya, untuk kualifikasi tadi Mario Aji berhasil di posisi ketiga ya.
Jadi mari kita doakan semoga besok hasilnya bagus.
Dia bisa fight.
Di barisan depan juga.
Jadi mari kita doakan, kita dukung di home race dia ini di Mandalika.
Mudah-mudahan bisa jadi juara ya.
Untuk membanggakan nama Indonesia.
Jadi seperti itu.
Ya, Mas Doni, tadi kan sempat juga ya Mario diwawancarai oleh tim CNN Indonesia.
Dan menyatakan ini memang karena di rumah sendiri begitu sebagai tuan rumah.
Jadi ingin ada juga satu kondisi membuktikan kemampuannya.
Nah, selain itu apa kira-kira yang membuat Mario ini bisa semaksimal itu tadi di sesi kualifikasi?
Ya, Mas Doni, apakah bisa mendengar suara saya?
Sekarang saya bertanya ke Mas Arief nih, Mas Arief.
Secara umum tadi kita melihat Mario Aji sangat menunjukkan yang terbaik.
Nah, kira-kira apa yang kemudian menjadi pendorong semangatnya?
Hingga bisa tampil begitu prima tadi di kelas Moto3?
Ya, yang pertama sebagai local hero itu udah pasti Mas Doni Tata sudah apa?
Menyinggung supaya lebih juga ada dapat hasil terbaik.
Dan dukungan penonton juga yang hari Sabtu tadi lumayan banyak.
Ya, kalau kita sama-sama tahu hari Jumat memang tidak ada kegiatan yang boleh dibilang.
Menggugah emosi lah ya, menggugah emosi.
Ya, penonton masih kosong kemarin dan hari ini sudah lumayan banyak.
Dan itu dirasakan banget.
Dibiasakan sekali oleh Aji sehingga dia tadi tampil menurut saya sangat sangat impresif.
Dan itu diliput oleh semua media internasional, media motorsport maksudnya.
Dengan berita yang sangat positif ya.
Mario Aji selepas bertemu Presiden Jokowi juga mengatakan.
Seperti mendapat tambahan energi baru ya untuk tampil maksimal di Mandalika. Dan.
Sudah mengawalinya dengan baik dari hasil kualifikasi tadi ya.
Ada di posisi ketiga yang gapnya atau jaraknya itu nggak beda jauh ya dengan apa yang menempati pole position.
Dan itu tadi seperti yang Mas Doni bilang, kalau dia bisa konsisten sepanjang lomba besok.
Itu harapkan memang ya katakanlah posisi tiga ini dipertahankan.
Sebelum bisa naik melihat kondisi balapan karena.
Mandalika ini akan sepertinya akan penuh drama ya.
Kalau kita melihat proses dari hari Jumat kemarin sampai hari Sabtu ini.
Di semua kelas itu hasil-hasil mengejutkan banyak terjadi.
Oke, jadi kita masih sama-sama menunggu.
Mas Doni Tata sudah bergabung kembali bersama kami.
Berarti kalau pertanyaannya adalah apakah Mario bisa nih podium di sesi balapan besok?
Ya, mari kita doakan ya dengan spirit, mungkin hampir semua penonton Indonesia nonton di sini.
Membuat mental dia semakin yakin dan pede ya di lintasan.
Jadi kesempatan chance yang sangat bagus buat Mario Suryo Aji.
Kita doakan yang terbaik, pasti dia akan berbuat yang semaksimal mungkin dan terbaik buat Indonesia.
Karena di kejuaraan Moto3 juga nggak mudah ya balapan di situ.
Karena hampir semua pembalap top dunia ada di situ.
Jadi prestasi yang Mario diraih untuk home race ini udah cukup bagus sekali.
Untuk kualifikasi di posisi 3.
Semoga Mario bisa mempertahankan hasil kualifikasi ini untuk di balapan menjadi top 3 ya.
Iya, kita sama-sama berharap nanti lagu Indonesia Raya bisa dikumandangkan yang besok.
Amin. Besar sekali harapan kita.
Selain di Moto3.
Ini yang juga banyak mengejutkan seperti yang tadi disebutkan oleh Mas Arief Kurniawan.
Bahkan di Mandalika kejutan-kejutan juga datang dari kelas MotoGP.
Marquez jatuh dua kali, kemudian juga kondisi pole position ya.
Tapi nanti kita akan membahas selengkapnya usai jeda.
Untuk itu tetaplah bersama kami karena program spesial Mandalika Race 2000.

Anda masih menyaksikan program spesial Mandalika Race 2022.
Dan hari ini para pembalap telah selesai menjalani sesi kualifikasi Grand Prix Indonesia.
Apakah kemudian ini juga ada faktor baru pulih dari cedera nih, Mas?
Kondisinya di sana seperti apa? Karena kan Mas Doni Tata juga kebetulan memang sedang berada di sana di Mandalika nih.
Ya, benar sekali.
Ini tadi di kualifikasi cuaca sangat panas sekali ya.
Jadi untuk rider masih beradaptasi untuk pemilihan kompon ban untuk balap besok ya.
Beda dengan di negara-negara lainnya ya, biasanya temperatur aspal hanya 35 derajat sampai 32.
Ini di Mandalika sedikit panas sekali, sampai 65 derajat suhu temperatur aspal.
Jadi semakin panas ya gripnya sedikit memakan ban lebih cepat.
Ya, jadi untuk pemilihan ban sangat penting sekali, berperan penuh untuk menjadi kunci juara di sesi race besok.
Karena perjalanan race cukup panjang ya.
Jadi harus bisa manajemen tire untuk sampai finish seperti itu, Mbak.
Oke, melihat kondisi ini Mas Doni Tata, bagaimana menurut Anda peluang siapa-siapa saja yang bisa podium besok untuk kelas MotoGP?
Ya, sangat ketat sekali ya ada.
Di situ ada Fabio Quartararo, ada Joan Zarco, dan semuanya masih possible untuk menjadi juara ya.
Jadi dari besok pagi hasil warm up dan setelah itu race mungkin akan.
Menjadi penentuan buat pembalap memilih komponen ban yang akan digunakan di race nanti.
Sehingga mungkin Quartararo tadi cukup konsisten ya.
Di depan Marquez juga sangat kencang sekali di sirkuit Mandalika ini.
Cocok dengan riding style dia.
Cuma di lap-lap terakhir dia sempat terjatuh lagi sampai dua kali.
Akhirnya dia tidak bisa melakukan time attack di sesi terakhir.
Dan tidak mempunyai lap time yang terbaik di sesi kualifikasi.
Jadi prediksi saya Marquez cukup kuat di sirkuit Mandalika ini untuk race besok.
Oke, kita akan lihat apakah kemudian Quartararo ini mampu untuk mempertahankan gelarnya begitu ya di race 2022 ini.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak untuk Mas Doni Tata Pradita.
Dan juga Mas Arief Kurniawan sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini di Mandalika Race.
Sehat selalu. Sehat selalu sama-sama, Mbak.
Program spesial Mandalika Race 2022.
Akan kembali, untuk itu tetaplah bersama kami.
Association with. In association with. Sejumlah warga dari luar Pulau Lombok.
Ini juga memilih menyaksikan MotoGP Mandalika dari atas Bukit.
Di depan pintu masuk sirkuit.
Hal ini mereka lakukan lantaran tidak punya tiket Mandalika.
Sejak Sabtu pagi, sejumlah warga sudah tiba di sebuah bukit.
Yang berlokasi di depan pintu masuk sirkuit Mandalika, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Mereka sengaja naik bukit tersebut untuk bisa menyaksikan rangkaian MotoGP Mandalika di hari kedua.
Dan bukit ini sebenarnya merupakan area pemakaman warga.
Dan untuk bisa menaiki bukit,
Warga harus melalui sejumlah pos penyekatan dan pemeriksaan yang dilakukan oleh petugas.
Selain itu, mereka juga diminta untuk menitipkan sepeda motor di area parkir barat sirkuit.
Dari lokasi parkir, warga pun harus berjalan kaki sejauh 2,5 km menuju bukit.
Sejumlah warga dari luar Pulau Lombok rela melakukan ini untuk bisa menyaksikan MotoGP karena tidak memiliki tiket.
Tadi ditawari sama calo.
Satu paket itu 2.200.000, tapi saya bilang terlalu mahal. Akhirnya.
Nonton di Akhirnya nonton di bukit yang ada kuburan begini.
Sudah menjadi khas kita di Bima itu.
Tadi sekaligus menutup program spesial Mandalika Race 2022.
Kami akan kembali besok pada pukul 4 sore lewat 15 waktu Indonesia Barat.
Saya Mayfri Syari undur diri. Selamat sore. Salam sport.
Terima kasih Anda telah menyaksikan Mandalika Race 2020.